Operasi justisi yang digelar petugas gabungan TNI dan polisi di sejumlah rumah kos di Jombang.
Senin siang mengamankan 3 orang remaja yang berstatus sebagai pelajar SMP.
Ketiganya ditangkap setelah petugas menemukan sabu-sabu di kamarnya.
Diduga ketiga pelajar ini adalah pengedar narkoba.
Razia Yustisi yang digelar petugas gabungan Satpol PP, TNI, dan polisi ini.
Melakukan penggeledahan di rumah kos di Dusun Kwijenan.
Kelurahan Jelakombo, Kecamatan Jombang Kota, Jombang.
Penggeledahan dilakukan karena rumah kos ini diduga sebagai pusat peredaran narkoba yang cukup meresahkan warga sekitar.
Hasilnya, petugas menemukan narkoba jenis sabu lengkap dengan alat hisap atau bong.
Selain itu, petugas juga menangkap dua orang penghuni kos dan satu teman wanitanya.
Yang masih berstatus sebagai siswa SMP.
Menemukan si apa tadi, sabu ya, sabu atau apa itu jenisnya.
Dari hasil pemeriksaan awal, petugas menduga pelajar pemilik sabu ini merupakan pengedar.
Setelah mengaku berhasil menjual 6 paket dari 10 paket yang diperoleh dari seseorang berinisial AP.
Meskipun pemilik barang haram ini masih di bawah umur, tetapi tetap diproses sesuai hukum.
Jadi proses penegakan hukum tetap kita berlakukan.
Namun ada prosedurnya untuk masalah anak.
Mungkin ini penanganannya lebih spesial.
Untuk kepentingan penyelidikan lebih lanjut.
Petugas membawa ketiga tersangka ini ke Mapolres Jombang.